Kita ke Jawa Tengah, informasi terkait dengan adanya 77 staf dan juga tenaga kesehatan Rumah Sakit Umum Daerah Sragen yang positif COVID-19 memicu kegusaran Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Ganjar menyiapkan tim rescue untuk membantu RSUD Sragen.
Selaku Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID Jawa Tengah, Ganjar mengaku sudah membentuk tim khusus untuk membantu RSUD Sragen.
Menurut Ganjar, kejadian outbreak di rumah sakit sebagai benteng terakhir lawan COVID-19 sudah diantisipasi sejak lama.
Antara lain membentuk tim pendamping untuk mengevaluasi dan juga mereview rumah sakit, puskesmas, dan laboratorium.
Pihak pengelola rumah sakit diminta proaktif melapor kendala yang dialami oleh tim dan sementara itu akibat 77 staf dan tenaga kesehatan yang positif COVID-19, pihak RSUD Sragen juga sudah menutup 14 poliklinik yang ada.
Di mana ada yang merasa bahwa ya kami belum siap Pak, SOP-nya, SDM-nya, peralatannya, tolong kami dikasih tahu.
Sebab kalau tidak, akan sangat berbahaya kalau outbreak itu terjadi di rumah sakit atau tempat layanan kesehatan dan yang terkena nakesnya.